Menjelang debat perdana Capres dan Cawapres pada 17 Januari nanti,
Komisi Pemilihan Umum akan memberikan daftar pertanyaan.
Kepada pasangan capres dan cawapres lebih dahulu sebelum masa debat.
Keputusan ini menuai pro dan kontra.
Namun Ketua KPU Arief Budiman menegaskan.
Keputusan tersebut dibuat agar perjalanan debat dapat lebih substantif.
Ia juga menilai dengan memberikan daftar pertanyaan terlebih dahulu,
Maka kedua pasangan dapat memberikan jawaban yang lebih komprehensif.
Terhadap pertanyaan yang diajukan. Jadi kami mengambil
Kedua perwakilan dari pasangan Capres dan Cawapres yang hadir dalam jumpa pers di gedung KPU.
Pada Senin 7 Januari 2019 mengapresiasi dan menyetujui langkah dari KPU tersebut.
Menurut Direktur Program TKN Jokowi Maruf Amin, Arya Bima,
Pihaknya menyetujui keputusan KPU karena dapat mempersiapkan kandidat lebih baik. Mudah-mudahan debat pertama kita nanti bisa berjalan dengan baik dan lancar.
Menepis isu pertanyaan yang bocor.
Proses konsensusnya kita sepakat untuk kita berikan pada para paslon supaya tidak ada suudon mana yang bocor, mana yang tidak, buka aja sekalian. Nah, soal yang tertutup itu masing-masing akan ya mengkritisi di debatnya. Itu yang saya kira saya sepakat dan saya kira lebih wise cara yang semacam ini untuk kita tradisikan dalam pemilu.
Sementara itu, Wakil Ketua BPN Prabowo Sandiaga Uno, Priyo Budi Santoso.
Sepakat terhadap keputusan mengenai pengiriman pertanyaan sebelum waktu debat.
Menurutnya, pengiriman pertanyaan sebelum waktu debat dapat membuat para paslon
Menjelaskan gagasan-gagasannya lebih baik.
Dan pertanyaan yang dikirimkan formal kepada kedua pasangan calon presiden tersebut.
Yang penting saat itu adalah jaminan agar debat capres dan cawapres ini dipastikan.
Kedua pasangan calon ini bisa menjelaskan dan tereksplorasi gagasan-gagasan besar.
Terhadap republik dan negeri yang kita cintai ini sejauh mana.
Walaupun pertanyaan akan diberi terlebih dahulu, dalam debat perdana nanti akan ada dua segmen khusus.
Di mana kedua pasangan kandidat dapat saling menguji pendapatnya.